Dan kini kita menuju ke Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet, Jakarta Pusat.
Untuk memperingati satu tahun COVID-19 di Indonesia. Nah, pengaruh juga dari profesionalisme tenaga kesehatan, ya, karena mungkin sudah semakin sering menangani pasien-pasien COVID-19 ini, sehingga itu berpengaruh kepada tingkat kesembuhan, sehingga semakin membaik.
Kemudian selanjutnya, yang ketiga, ini pengaruh diberlakukannya PPKM berskala mikro ini rupanya efektif sekali.
Karena memang para tracer-tracer ini, Babinsa-Babinsa, Babin Kamtibmas, ya, yang ada di lapangan.
Apabila menemukan masyarakat atau seseorang yang positif.
Maka akan di tracing, ditemukan siapa kontak erat, ya, kontak erat.
Dan kemudian di lingkungan itu sendiri dari kontak erat itu juga akan dicari siapa saja.
Nah, dari situ setelah itu, setelah diketahui yang terakhir, maka itu akan ditesting, ya.
Akan ditesting, setelah ditesting maka mana yang positif.
Dan kemudian ya mana yang.
Terpapar yang mungkin dia OTG atau dengan gejala.
Itu nanti akan dipilah-pilahkan.
Kemudian mungkin yang berat akan dilarikan ke Wisma Atlet atau ke rumah sakit.
Atau yang ringan, yang JT-nya mungkin di bawah 25 atau 30.
Dia isolasi mandiri di wilayahnya atau di RT RT setempat.
Nah, para tracer-tracer ini justru yang akan menghambat.
Untuk orang yang terpapar dengan yang orang yang kemudian kontak erat dengan yang bersangkutan.
Itu dia tidak berkembang dan akhirnya berkeliaran. Ya, jadi misalnya satu orang ini terpapar, akan ditanya.
Ketemu dengan siapa kemarin, ketemu dengan siapa. Nah, ditelusuri langsung, ditelusuri sampai yang terakhir.
Di testing mereka itu. Sehingga tidak ada alasan orang yang kontak erat dengan yang pertama yang terpapar COVID-19.
Ini nantinya akan menyebar ya, dengan begitu saja. Nah, ini efektivitas. Kemudian yang kedua, efektivitasnya lagi di PPKM ini.
Kesadaran masyarakat ini sekarang sudah luar biasa dengan adanya Kampung Tangguh di DKI Jakarta ini.
Betul namanya protokol kesehatan itu betul-betul dilakukan. Kemudian bagi yang masyarakat yang melakukan isolasi mandiri.
Itu betul-betul masyarakat setempat yang ada di wilayahnya bahu-membahu. Ada yang membuat dapur umum, kemudian bagi yang mampu.
Secara swadaya itu memberikan bantuan-bantuan, karena yang melakukan isolasi mandiri itu nanti makanan itu dibantu.
Babinsa dan Babin Kamtibmas yang di wilayahnya bekerja sama dengan Dinas Kesehatan, Satgas Covid di masing-masing RW. Inilah yang membuat terjadinya penurunan yang terpapar COVID-19 ini. Selanjutnya, setelah ditesting, mereka setelah ditesting, diketahui, kemudian nanti ditreatment.
Di treatmentnya itu ya akhirnya yang tadi saya sampaikan bahwa dialihkan yang ada ke Wisma.
Nah, di Wisma Atlet sekarang sudah terjadi penurunan. Yang tadinya di Wisma
Atlet ini penuh sehingga kita membutuhkan hotel untuk repatriasi. Repatriasi tadinya di Wisma
Atlet yang ada di Pademangan itu di Tower 8 dan 9. Sehingga kita membutuhkan hotel untuk yang OTG.
Ya, yang tanpa gejala. Sehingga di sini hanya untuk yang bergejala. Nah, sekarang setelah terjadi
Penurunan, hotel-hotel yang tadinya OTG itu dialihkan ke.
Wisma Atlet yang ada di Pademangan. Jadi mereka dialihkan ke tower 4, 5, 6, dan 7. Nah, yang
Tadinya Tower 9 itu untuk repatriasi, dikembalikan ke hotel, sekarang sudah difungsikan lagi repatriasi.
Dikembalikan lagi ke hotel karena hotelnya sekarang sudah mulai berkurang. Tapi tetap di.
Hotel-hotel juga masih ada sekarang, jumlahnya ada 8 hotel yang untuk OTG. Ya.
Jadi itu yang perlu saya sampaikan dan tentunya saya berharap kepada seluruh masyarakat tingkat kesadaran.
Untuk menggunakan masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan, ini betul-betul harus dijaga dan dilakukan.
Ya, karena ini sangat efektif sekali dan bantu petugas di lapangan ya, sehingga.
Kita sama-sama untuk menurunkan penularan COVID-19 di wilayah DKI Jakarta. Saya rasa ini saja yang ingin.
Tanyakan, mungkin ada pertanyaan, silakan.
Jadi sebenarnya kalau prakteknya mengenai PPKM Mikro, sebenarnya kan kalau di lapangan kemarin.
Lihatnya ada beberapa pedagang-pedagang atau PPKM Mikro ini warganya menengah ke bawah. Mereka untuk berjualan memang sebenarnya ada peraturan untuk jamnya nggak sih?
Di.
Tempat-tempat khususnya di RT RW, karena kalau saya kemarin sempat melihat dan liput, mereka masih tetap jualan hingga pukul 8 malam.
Memang dibolehkan hingga pukul 8 atau memang ada pemantauan lebih?
Karena kan mereka ekonomi ke bawah, menengah ke bawah ya, mereka mengeluhkan kalau mereka nggak jualan. Itu gimana?
Baik, mau yang berjualan ya, dengan yang tidak berjualan, pada dasarnya nanti kan akan kembali ke rumah.
Jadi pemantauan itu dari masing-masing RT ya dengan.
Menggunakan fasilitas yang sama, jadi para tracer-tracer ini tidak serta-merta kemudian ke tempat pedagang-pedagang dan sebagainya, tidak.
Karena mereka tetap jalurnya masing-masing dari RT setempat yang dilaporkan, begitu.
Ya, tidak serta-merta mengecek ke pedagang-pedagang.
Tetapi kalau misalnya dari RT setempat, misalnya si A ini di salah satu RT ketemu dengan pedagang ini.
Nah, itu nanti akan di tracing.
Oleh para tracer itu akan ditesting.
Ibu atau bapak ketemu dengan si A yang kemarin, nah itu langsung di testing.
Sehingga tidak pernah akan lolos nantinya.
Mungkin nanti kalau secara data.
Mayjen tugas akan menyampaikan lebih detail lagi tentang perkembangan COVID-19 di wilayah DKI.
Termasuk bagaimana teknisnya para tracer.
Tracer ini sehingga mereka mampu melaksanakan tugas, tentunya mereka akan didasari dengan kepelatihan-pelatihan dan sebagainya.
Ini bukan hanya TNI Angkatan Darat, tetapi dari
Ya, baru saja kita mendengarkan pernyataan dari Pangdam Jaya Mayjen TNI Dudung Abdurrahman.
Yang memberikan pernyataan terkait dengan evaluasi PPKM Mikro.
Di mana Pangdam Jaya mengatakan jika PPKM Mikro ini berjalan dengan sangat efektif.
Di mana para tracer yang bertugas di lapangan ini melakukan tracing dengan atau melaksanakan tugas mereka dengan cukup baik.
Kemudian juga disampaikan bahwa kesadaran masyarakat semenjak PPKM Mikro ini juga diberlakukan juga sudah meningkat.
Kemudian juga tadi Pangdam Jaya menyampaikan jika jumlah pasien di Wisma Atlet Kemayoran ini saat ini sudah menurun.